Bagi masyarakat Tionghoa, Tahun Baru Imlek merupakan perayaan yang biasanya digelar dengan semarak dan berkumpul bersama keluarga.
Sayangnya, tahun ini karena pembatasan kegiatan masyarakat di tengah pandemi, mereka harus beradaptasi dengan keadaan yang ada.
Warga diimbau untuk tetap berada di rumah dan melakukan silaturahmi dengan bantuan teknologi.
Hal inilah yang dilakukan Susan dan keluarganya.
Semuanya dilakukan demi menjaga kesehatan dan keselamatan bersama.
Ya paling keluarga inti ya bisa makannya.
Terus tadi kita juga drive thru ke rumah mertua.
Jadi angpau drive thru, tukeran makanan, udah.
Terus ya cuman 15 menit udah.
Menurut budayawan Sutoyo Raharto, masyarakat seharusnya sudah mulai terbiasa dengan situasi pandemi dengan segala keterbatasannya.
Meskipun berat, kini masyarakat bisa melakukan pertemuan lewat online.
Kekeluargaan, persaudaraan ya. Itu yang di-emphasize di filsafat Konghucu ya.
Confucius, di Taoisme, ya, di budaya Asia tentu saja itu sangat
Sangat kental sekali.
Ada atau tidak adanya pandemi, kita harus struggle for life.
Kita harus sukses bersama.
Sutoyo menambahkan kebersamaan dan silaturahmi dalam perayaan Imlek tetap bisa dilakukan meski dalam cara yang berbeda.
Hal itu dinilai tidak akan mengurangi makna perayaan Imlek.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.